Piala Dunia 2018 masih menunggu kurang lebih 6 bulan lagi. Tapi Transmedia sudah memastikan diri menjadi pemegang hak siar Piala Dunia di Indonesia.
Dan berbicara mengenai Piala Dunia, FIFA sendiri sudah membuka penjualan tiket sejak bulan September 2017.
Bagi Anda yang tidak ingin ketinggalan membeli tiket, informasi berikut ini tidak boleh Anda lewatkan.
Kita akan melihat pertama ialah informasi terkait mengenai tiket ini.
Jadi kalau kita perhatikan bahwa penjualan tiket Piala Dunia sendiri dilakukan dalam tiga tahap atau tiga fase.
Kita sudah melihat ada fase pertama yang sudah berakhir, yaitu 14 September hingga 1 Oktober untuk random selection draw dan juga first come first serve.
Ini intinya sudah berakhir, sudah tidak bisa diapa-apain lagi.
Tetapi sekarang kita sudah tiba pada fase berikutnya, yaitu fase kedua, metode pembelian tiket.
Dan di fase awal sejak fase kedua dibuka pada 5 Desember, ini sebenarnya FIFA sendiri sempat menyatakan
Bahwa permintaan terhadap tiket sempat mencapai 1,3 juta tiket sudah diminta oleh masyarakat seluruh dunia.
Dan walaupun kita mengetahui bahwa dalam 5 Desember hingga 31 Januari itu kita berada dalam fase random selection draw.
Maksudnya ialah Anda harus melewati sejumlah syarat yang menjadi perhatian FIFA untuk memesan tiket ini.
Jadi yang pertama bisa dilakukan itu ialah membuka website FIFA terlebih dahulu, fifa.com/tiket seperti itu.
Dan nanti di situ kelihatan bahwa harus memasukkan keluarga.

Ini FIFA akan mengumpulkan semua aplikasi secara acak sampai 31 Januari 2018.
Jadi boleh jadi juga untuk Anda yang sudah mengajukan aplikasi tapi tidak diterima seperti itu ya.
Jadi pada sampai dengan 31 Januari nanti baru ditentukan Anda berhak mendapatkan tiket ataupun tidak, seperti itu.
Dan kemudian baru masuk pada fase berikutnya ialah 31 Maret hingga 3 April 2018.
Ini sudah masuk pada fase first come first serve, artinya dalam tanggal ini siapa pun yang mengajukan.
Aplikasi untuk pembelian tiket akan di-approve oleh FIFA seperti itu.
Pastinya setelah Anda mentransfer sejumlah uang kan.
Ya, karena bekerja sama dengan Visa, jadi menggunakan Visa langsung bisa bertransaksi.
Dan kalau kita berbicara mengenai FIFA World Cup 2018 ini.
Salah satu produk unggulan yang ditawarkan pada World Cup 2018 ialah mereka yang sudah diterima aplikasi pembelian tiketnya.
Kemudian harus mengajukan yang namanya Fan ID.
Jadi melalui Fan ID ini, para penonton, para supporter dari seluruh dunia
Akan mendapatkan banyak benefit dari penyelenggara World Cup sendiri.
Yang itu ialah yang pertama, visa bebas masuk Rusia.
Selanjutnya ialah Anda bisa bebas berkeliling ke seluruh kota di Rusia dan juga gratis menggunakan public transportation di sana.
Dan itulah kenapa Fan ID ini selain memuat data dari supporter.
Data Anda jika memang Anda berkeputusan untuk mengunjungi Rusia untuk menyaksikan Piala Dunia secara langsung.
Maka ya itu Anda harus mengklaim Fan ID.
Dan nanti kalaupun ada kelewatan pada tahap kedua, masih ada tahap ketiga.
Ini artinya siapa pun yang membeli di awal, dia akan langsung mendapatkan tiketnya atau aplikasinya langsung diterima.
Tetapi kita juga harus melihat terlebih dahulu sebenarnya seperti apa sih pengaturan dari tiket yang sudah Anda beli ini.
Saya tidak akan membocorkan dulu rahasianya, rahasia harga.
Tapi kita akan melihat terlebih dahulu bagaimana kategori tiket di Stadion Luzhniki ini.
Jadi kalau kita berbicara mengenai kategori tiket, sebenarnya.
Jadi tiket itu ada dari kategori 1, kategori 2, kategori 3, kategori 4, dan not for sale yang ada di sini.
Jadi sebenarnya laga pembuka nanti itu akan berlangsung antara tuan rumah melawan Arab Saudi.
Itu berkisar dari Rp2,9 juta.

Itu tentu saja yang paling mahal ialah kategori 1, sementara kategori 4 ini ialah untuk Russian.
Russian resident seperti itu atau penduduk asli Rusia, dan kategori 2, kategori 3 ialah tiket yang paling murah pada fase ini.
Jadi harganya itu berkisar dari 2,9 juta hingga ini 7 ya, 7,2 juta seperti itu.
Dan kalau kita melihat ketika Anda membeli di sini ada sejumlah kategori, kita melihat di sini ya.
Dan warna pink ini merupakan harga yang paling mahal atau kategori 1.
Jadi ini harganya untuk laga pembuka saja, misal Rusia melawan Arab Saudi.
Itu paling tinggi harganya 7,2 juta rupiah.
Selanjutnya juga ada kategori 2 yang berwarna biru, itu kurang lebih 390 dolar.
Dan kategori ketiga ataupun yang berwarna ungu itu 220 dolar atau setara dengan 2,9 juta rupiah.
Sementara yang orange di sini ini untuk penduduk Rusia. Jadi alias ini tidak dijual ya.
Tetapi kalau yang warna abu-abu ini sepertinya memang diperuntukkan untuk rombongan VIP sehingga tiket yang ada di sini.
Tidak dijual seperti itu.
Jadi inilah seperti ini pengaturannya. Jadi tentu saja mungkin bagi Anda yang ingin menyaksikan lebih enak.
Pasti kategori 1 akan menjadi incaran walaupun harganya mungkin ya cukup tinggi juga 7,2 juta.
Tapi nggak apa-apa lah, kalaupun ada di belakang gawang di sini juga asik kan melihat bagaimana bola mungkin kesempatan-kesempatan tidak jadi gitu kan.
Udah nembak terus nggak jadi masuk gawang gitu. Yang nggak apa-apa, yang penting jangan kebawa ke hati gitu ya.
Udah nembak nggak diterima, nggak dibawa ke hati gitu nggak apa-apa.
Oke, kita beralih lagi bagaimana sebenarnya itu pengaturan ya.
Tapi bagaimana sebenarnya harga keseluruhan yang diterapkan pada Piala Dunia kali ini?
Kita akan melihat harganya.
Tadi kalau kita sudah menyebutkan bahwa pada pertandingan pembuka itu misalnya tadi seperti Arab Saudi.
Rusia versus Arab Saudi. Tadi saya sempat melihat sedikit bahwa ternyata tiket pada pertandingan tersebut sepertinya sudah full.
Dan itu rentang harganya memang 220 hingga 550 dolar atau antara 2,9 hingga 7,2 juta.
Dan selanjutnya jika Anda mungkin masih kurang duitnya seperti itu atau mau lebih hemat.
Paket hemat aja itu juga ada.
Fase grup yaitu 105 hingga 210 dolar, itu merupakan harga yang paling murah.
Atau berkisar antara 1,3 juta hingga 2,7 juta rupiah.
Dan yang paling mahal tentu saja laga final. Anda melihat sendiri 455 dolar hingga 1.100 dolar seperti itu.
Ini kalau dirupiahkan kurang lebih antara 6,1 juta hingga 14,5 juta. 14,5.
Kalau mau nontonnya enak, kalau mau nontonnya nggak terlalu enak mungkin bisa dengan yang 6,1 juta rupiah.
Tapi tentu saja ini kan tanpa tiket pesawat jadi otomatis cost yang dibutuhkan bagi setiap penonton itu justru lebih tinggi.
Tetapi jika mungkin Anda melihat bahwa bagaimana proses pemesanan dan juga mungkin harganya cukup tinggi, cukup ribet juga.
Mungkin harus buka akun dulu. Nggak masalah karena kita punya, karena sebagai salah satu official atau license broadcaster yang ada di Indonesia.
maka sebenarnya juga bisa
Sebenarnya juga bisa disaksikan melalui televisi, melalui berlangganan Transvision ataupun Trans TV dan Trans.
Jadi Anda tidak perlu jauh-jauh ke Rusia karena Transmedia juga akan menghadirkan tayangan tersebut untuk Anda.
Jadi seperti inilah informasi mengenai pembelian tiket bagi Anda yang mungkin berminat untuk langsung menyaksikan ke negara beruang merah Rusia.